Hari ini umat Islam mengamati munculnya bulan baru untuk menentukan awal Ramadan.
Kami akan mengajak Anda untuk melihat proses bulan baru atau masuknya bulan Ramadan pada kalender Islam.
Muncul pada saat istima atau pada saat matahari lebih dahulu terbenam daripada bulan.
Dan saat matahari terbenam, posisi bulan di antara bumi dan matahari dalam satu bujur astronomis.
Jika kita amati, bulan tampak redup dilihat dari bumi dengan ketinggian 2 derajat.
Di sebagian negara, bulan dapat terlihat dengan mata telanjang.
Namun di Indonesia harus menggunakan alat bantu optik seperti teropong.
Lalu, bagaimana mengamati bulan baru di daerah Indonesia?
Untuk kawasan Indonesia, bulan yang tampak redup ini hanya dapat dilihat menggunakan alat bantu optik seperti teropong antariksa.
Saat matahari terbenam, bulan berada di antara matahari dan bumi dengan posisi 2 derajat yang terlihat pada indikator teropong.
Hal ini dapat kita simpulkan bahwa Indonesia memasuki awal Ramadan.
Tak semua negara dapat melihat dengan mata telanjang posisi bulan pada hari ini untuk mengetahui awal Ramadan.
Dan hanya negara-negara yang berdilintasi garis hijau ini yang dapat melihat posisi bulan dengan mata telanjang.
Dan negara yang masuk dalam area hijau ini adalah pulau-pulau di wilayah Polinesia, termasuk Hawaii dan juga Peru.
Ada juga negara-negara yang berada di kawasan garis biru ini.
Negara-negara yang dilalui garis biru ini dapat melihat bulan baru dengan mata telanjang apabila memang kondisinya memungkinkan.
Karena faktor cuaca juga dapat menjadi hambatan di negara-negara ini.
Sebagian besar negara Amerika Selatan seperti Brazil, kemudian Argentina, serta Meksiko berada di area garis biru ini.
Sementara itu, sebagian negara-negara Afrika dan juga negara-negara bagian Amerika yang berada di garis abu-abu ini.
Memerlukan alat bantu untuk melihat bulan baru.
Alat bantu ini memang sederhana, seperti teropong binokular dapat digunakan untuk melihat bulan baru.
Semakin menjauh dari garis hijau, semakin sulit pula untuk melihat penampakan bulan baru.
Warga yang tinggal di kawasan garis merah ini memerlukan teropong yang lebih canggih lagi untuk melihat bulan baru.
Dan negara yang ada di area merah ini adalah Madagaskar, negara-negara Afrika bagian utara, sebagian wilayah Amerika, hingga sebagian Kanada.
Negara Rusia, negara-negara di benua Eropa, serta di benua Asia dan juga Australia akan kesulitan melihat bulan baru pada hari ini.
Begitu juga dengan Indonesia.
Indonesia akan sangat sulit untuk melihat penampakan bulan baru karena ada kemungkinan posisi bulan yang berada di bawah garis horizon.
Atau sabit yang terlalu tipis sehingga sulit dilihat bahkan dengan teleskop canggih sekalipun.
Visibilitas dari berbagai negara ini dibagi berdasarkan posisi bumi, bulan,
Matahari serta ketebalan dari bulan sabit yang terlihat di setiap negara.
Visibilitas bulan baru akan berbeda pada esok hari.
Di mana hampir seluruh negara dapat melihat penampakan bulan baru dengan mata telanjang.